Aduh, aduh, aduh, bagus. Maaf ini Ibu Wina, Ibu Wina tolong deh. Ibu Wina segera pergi dari rumah saya sekarang juga.
Karena saya sudah lelah, saya sudah capek, dan saya takut. Oke?
Terus saya mesti ke mana, Bu Messi?
Duh, mana saya tahu, ke mana aja boleh.
Begini deh Bu Wina, kan saya dengar-dengar kalau Ibu Wina itu suaminya udah nggak pernah lagi pulang ke rumah kan?
Ya, eh bukan kamu deh baunya.
Bukan bau kamu kok.
Ya kan kayak bau.
Kentang rebus ya.
Kok jadi serem juga ih.
Kayaknya baunya dari dapur deh.
Ayo kita lihat yuk. Siapa yang masak? Yuk.
Emang belakangan ini rambut saya sering banget rontok.
Mungkin stres kali ya. Habis.
Kebanyakan mikir anak saya yang baru meninggal itu, Bu. Emang Bu Messi sama Jara mau ngapain?
Kita mau makan. Oh, makanan. Nih kebetulan saya baru aja buat makanan. Kentang rebus.
Aduh, maaf Ibu Wina, kita itu lagi gak diet, kita lagi nyari opor ayam, rendang gitu. Iya bener.
Buat dimakan. Ya udah. Ah, iya ya. Kalau gitu kalau nggak ada nggak apa-apa. Ya udah kita beli makanan di
Luar aja yuk. Ya Bu Yuna, makasih ya, makan. Ayo, ayo kita beli makan. Lapar, lapar. Lapar. Saya, aduh, mami takut nih.
Wita itu adalah pesugihan kentang lagi.
Hadapin. Ayo cepet hadapin. Ayo hadapin cepet. Cekeknya bener.
Tinggal ya. Makasih dah.
Aduh teh, Teh Messi.
Kok aku ditinggalin teh?
Aduh, aduh, aduh.
Aduh bagus. Maaf ini.
Ibu Wina, Ibu Wina tolong deh.
Ibu Wina segera pergi dari rumah saya sekarang juga.
Karena saya sudah lelah, saya sudah capek, dan saya takut.
Terus saya mesti ke mana, Bu Messi?
Ke mana aja boleh.
Begini deh Bu Ina.
Kan saya dengar-dengar kalau Ibu Wina itu.
Suaminya udah gak pernah lagi pulang ke rumah kan ya?
Mendingan Ibu Wina pulang aja pergi ke rumah, ya kan?
Ntar ya, ambil tas saya dulu.
Terusin aja ya, udah biarin aja.
Udah Bu Messi saya pergi.
Makasih ya udah nampung saya.
Alhamdulillah dia udah pergi.
Masalahnya kalau kita nabung dia lama-lama.
Nanti keselamatan kita bisa terganggu.
Ya bener kan?
Bu Messi pintunya mana sih?
Aduh, Bu Messi.
Ah, ini pintu nih.
Nanti aku diculik ini sama Mister Kentang.
Bu Messi, mana sih Bu Messi?
aduh aduh aduh aduh
Ada banyak yang.
Mencurigakan banget ya.
Iya, mau ngapain ya dia ke rumahnya Tante Wina?
Aku penasaran, emang bener ya di rumah itu ada Mister Kentang?
Ih, kali penyakit penasaran gak hilang-hilang.
Rafa nggak mau berusaha sama Mister Kentang. Rafa takut. Ih, serem.
Rafa, kamu mau tahu nggak salah satu cara buat ngilangin rasa takut kamu?
Caranya itu adalah menghadapi rasa takut kamu.
Makanya kamu tuh harus berani, jangan jadi takut mulu.
Ya udah deh, Rafa ikut. Rafa mau belajar berani.
Eh, gitu dong.
Berapa?
Baru jagoan.
Sampai pengen pipis.
Udah Rafa, nggak usah takut.
Kan ada Kak Ali sama Kak Bella sama Kak.
Di sini.
Rafa nggak usah takut.
yang ada bagian
Apaan sih masuk ke dalam? Aku juga nggak tahu deh. Mungkin mereka lagi makan yang enak.
Aku nggak yakin deh kalau di dalam ada makanan. Makanya itu kita masuk ke dalam.
Buat cari tahu ada makanan nggak. Wah, bau kentangnya enak banget. Ya udah ya, Dam, aku duluan.
Makan, dadah. Tapi bisa jadi sih di dalam ada makanan. Adam juga lapar. Mochi, tunggu.
Kak, gelap banget di sini, Kak.
Iya, Raff. Ya udah, Ti, kamu cari deh saklarnya. Udah.